Sejak 2 bulan terakhir, rutinitas latihan sepak bola di Akademi Persija Jakarta harus dilakukan secara virtual.
Menjadi salah satu harapan klub Macan Kemayoran untuk menyuplai pemain-pemain andalan baru.
Membuat Akademi Persija konsisten menjalankan program latihan meski di tengah meluasnya penyebaran COVID-19.
Kita melakukan latihan, tapi latihan dari rumah. Jadi kita lakukan latihan virtual.
Kita coba share program latihan yang kita buat.
Kemudian kita berikan contoh gerakannya, kita berikan pedoman-pedomannya, guidance-nya.
Jadi akhirnya si anak sebelum kita lakukan latihan virtual, mereka sudah pahami, mereka sudah ketahui.
Jadi kita hanya tinggal controlling aja dari jauh.
Ketika kita melatih secara virtual itu seperti makan nasi padang tapi pakai sendok, Mas.
Jadi kayaknya kurang nikmat gitu. Iya kan ya, Pak. Yo, come on, come on, ayo.
Di tengah kondisi yang tidak ideal seperti saat ini, latihan virtual memang menjadi satu-satunya cara yang bisa dilakukan.
Tak hanya bagi pelatih, penyesuaian juga harus dilakukan para pemain di Akademi Persija.
Sebenarnya ini juga Kak, males juga, kadang males juga.
Soalnya kan emang areanya juga susah kalau buat latihan tuh, nyari areanya.
Itu aja sih, tapi ya harus dijalanin mau gimana juga.
Tetap harus latihan. Bingung sih Kak pertama-tama.
Harus kayak gimana, cara naro kameranya di mana, terus biar kelihatan kita cara apa ngelakuin materi latihannya.
Dengan 100 orang lebih pemain di kelompok umur 13 hingga 15 tahun, 16 tahun, 18 tahun, dan 20 tahun.
Persaingan di Akademi Persija untuk mengisi posisi di tim utama memang keras.
Hal yang wajar, karena bila terpilih di tim utama kelompok umur 16 tahun, 18 tahun, dan 20 tahun,
Mereka akan merasakan tampil di Liga Kelompok Umur Elite Pro Academy.
Plus menerima sejumlah kompensasi berupa gaji dari klub.
Saya selalu berpikir.
Masih banyak orang di luar sana yang pengen kayak saya.
Ada di tim Persija, digaji, pengen main keluar sana sini.
Itu menjadi motivasi saya untuk terus berlatih lah.
Agar tidak kesaing sama orang lain atau orang baru.
Penyebaran virus corona memang membuat banyak perubahan.
Terkecuali di dunia olahraga.
Menjalani latihan secara virtual menjadi salah satu contoh.
Bagaimana anak-anak
Muda di Akademi Persija ini.
Tetap menjaga mimpinya menjadi pemain sepak bola profesional di tengah pandemi.